Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Menilai penolakan untuk mensolatkan jenazah yang mendukung salah satu pasangan Cagup Cawagup DKI Jakarta ini.
Bertentangan dengan nilai Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika.
Sementara itu Anies Baswedan mengaku tidak mengetahui peristiwa tersebut.
Itu kan sudah, kalau menurut saya itu bertentangan dong dengan nilai-nilai Pancasila.
Bertentangan dengan Bhinneka Tunggal Ika.
Bertentangan dengan prinsip negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan juga bertentangan ya dengan Undang-Undang Dasar Negara.
Karena apa? Karena masalah-masalah itu tidak ada dalam aturan ya, secara formal.
Kalau menggunakan persoalan-persoalan seperti ini.
Spanduk-spanduk pelakuan seperti itu cara-cara yang primitif.
Saya nanti berikan tertulis saja soal itu.
Saya berikan tertulis.
Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta Sumarno menilai pemimpin agama harus menangani kasus penelantaran jenazah.
Di Karet Setiabudi, Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Ia menyebut KPU tidak berwenang mengatur kecenderungan sosial yang timbul di tengah masyarakat.
Selama pemilihan kepala daerah.
Melampaui dari tugas dan kewenangan KPU ya.
Tugas dan kewenangan KPU terkait dengan teknis penyelenggaraan pemilu.
Saya kira yang kalau ada kasus yang semacam itu.
Memang para pemuka agama yang harus turun ya untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat.
Ya, saya kira pemerintah setempat juga bisa mengkoordinasikan sehingga hal yang semacam itu tidak terjadi.